Segini 50, 59 beda dikit doang, paling sekitar segini.
Oh gitu. Ada tadi Bang, ketemu Bang, nama siswanya.
Nggak ada siswanya di depan tadi, kosong.
Kesal lantaran sang adik tak lolos verifikasi dalam sistem zonasi.
Seorang pria memprotes dengan cara mengukur jarak rumah ke sekolah.
Protes itu ditujukan kepada SMA 5 Kota Tangerang, Banten.
PPDB di SMA 5 Kota Tangerang diwarnai indikasi kecurangan.
Sebab beberapa nama calon siswa yang sebelumnya lolos verifikasi.
Mendadak hilang, berganti menjadi nama orang lain.
Bahkan nama yang lolos dari radius 100 meter itu ditemukan.
Tidak sesuai dengan alamat dan warga sekitar tidak mengenalnya.
Diduga terjadi praktik titip kartu keluarga untuk memalsukan alamat rumah.
Pada saat kemarin kita 59 meter, kita tanya warga setempat.
Tapi mereka tidak ada yang kenal. Bahkan mantan RW pun tidak mengenal.
Atas nama keluarga tersebut.
Menanggapi hal tersebut, petugas Humas SMA Negeri 5 Kota Tangerang,
Yang ditemui pada Kamis sore menyebut.
Pihak sekolah sudah melakukan proses penerimaan peserta didik baru.
Sesuai dengan juknis yang ada.
Dan penerimaan melalui sistem zonasi sepenuhnya ditentukan.
Oleh sistem yang ada di website.
Oh gitu. Itu apabila ada dalam melakukan pendaftaran.
Dia melakukan pendaftaran salah dalam menentukan titik koordinat.
Dan tidak sesuai.
Itu bisa kembali.
Datang ke sekolah untuk mengajukan penolakan.
Selama tanggal pendaftaran itu belum ditutup.
Orang tua tersebut masih bisa mendaftarkan untuk memperbaiki titik koordinat tersebut.
Meski begitu, pihaknya menyatakan siap menerima komplain.
Jika ada wali murid yang menilai terjadi kesalahan menentukan titik koordinat.
Tim Liputan CNN Indonesia.